Anak ibu pulang. Mama, aku senang banget bisa ketemu Mama.
Kamu benar, anakku.
Dan aku ketemu sama ibu kandung.
Aku.
Ternyata gampang banget mau jadi orang kaya.
Kenapa aku gak merasa ada ikatan apa pun dengan anak gadis ini?
aku serem banget si ibu
Gila tuh cewek. Udah gue kerjain berulang kali masih aja gak kapok-kapok.
Lu liatin aja. Gue bakal kerjain lu abis-abisan.
Kok berantakan kayak gini ya?
Ini kan kamar mandi cewek.
Terus kenapa berantakan kayak gini?
Mas yang berantakin ini semua ya?
Sampah-sampah ini pasti karena ulah Mas kan?

iya udah diharapin meka cepetan

Mas Bimo, kita bawa ke dalam ya.
Nanti nggak enak diliatin orang.
Ini mah.
Ini tanda lahir aku.
Coba untuk tipu saya dengan cara kayak gini.
Aku ini beneran anak kandung Mama.
Siapa yang mau menipu, Bu? Hah?
Saya tidak menipu, Bu.
Semua bukti sudah saya berikan.
Tanda lahir sama, Bu.
Kok tega ibu tidak mengakui dia sebagai anak ibu? Hah?
Bukti apa lagi yang saya harus berikan?
Kalau dia memang benar anak ibu.
Tanda lahirnya itu di belakang telinga kanan.
Bukan telinga kiri.
Kok gue bisa kecolongan kayak gini ya?
Kalian salah besar sudah coba untuk tipu saya.
Keluar kalian dari sini!
Kalau mereka nggak mau pergi.
Ke polisi.
Lagi-lagi aku ditipu.
Mereka cuma menginginkan uangku.
Mama ingin sekali ketemu sama kamu.
lo sengaja gak nyakain mereka
Apa lo iri sama Meka?
Atau jangan-jangan lo yang udah mengurung Meka di kamar mandi?
Itu pantas untuk orang yang udah ambil rezeki orang lain.
Aku tuh gak pernah ada niatan untuk ngambil rezeki orang lain.
Ton, ini semua salah kamu, Ton.
Waktu itu saya sibuk karena ada yang resign.
Terus kamu satu minggu nggak masuk.
Gak ada kabar lagi.
Jadi wajarlah kalau saya pecat.
kalau menurut saya lebih baik orang ini dibawa ke kantor
Polisi, Pak. Karena takutnya dia nanti bakal ngecelakain orang lain, Pak.
Pak, saya mohon Pak jangan libatkan polisi dalam hal ini, Pak.
Saya masih punya keluarga.
Jangan dibawa ke kantor polisi ya.
Ini kan cuma kesalahpahaman doang.
Meka, tapi dia emang sengaja niat ngelukain kamu.
Kamu jangan bela orang kayak gini, Meka.
Kan udah bilang.